Kita langsung saja ke informasi pertama, sebuah truk kontainer tanpa muatan tersangkut di underpass Pasar Jumat, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden tersebut, namun arus lalu lintas dari Pondok Indah hingga Lebak Bulus macet hingga 2 km.
Truk kontainer tanpa muatan yang tersangkut di underpass Pasar Jumat, Jakarta Selatan Sabtu pagi.
Bagian atap truk kontainer ini mengenai beton pembatas underpass hingga truk tidak bisa melaju meski sejumlah ban sudah dikempeskan, posisi truk tetap bergeming.
Insiden ini disebabkan sopir mengantuk dan kurangnya rambu penunjuk jalan.
Sang sopir pun mengaku tidak mengetahui kondisi jalan underpass setinggi 4 meter lantaran baru pertama kali melintas di lokasi.
Polisi terpaksa mengerahkan dua unit mobil Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Selatan ke lokasi.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa, insiden ini membuat arus lalu lintas mulai dari Pondok Indah.

Ya masuk terowongan saya juga ngikut, untungnya nggak kenceng.
Ini sopirnya sopir baru, jadi nggak mungkin nggak mengetahui medan untuk underpassnya.
Jadi itu ketinggian melebihi untuk batas lalin untuk perjalanan untuk kontainer-kontainer.
Nanti diupayakan kita akan melaporkan lagi ke BAJ untuk memasang rambu.
Mengingat ini untuk rambu juga belum lengkap.